Untuk memompa pertumbuhan itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyinggung pentingnya.
Akuntabilitas kepala daerah dalam meningkatkan kualitas alokasi dana di setiap daerah.
Pembahasan utama dalam laporan ekonomi kuartal Indonesia yang dikeluarkan Bank Dunia edisi Maret adalah belanja negara.
Mantan Direktur Pelaksana Bank Dunia yang kini menjabat Menteri Keuangan Indonesia.
Sri Mulyani Indrawati menyebutkan tiga poin utama untuk meningkatkan kualitas pengeluaran atau belanja negara.
Tiga poin tersebut adalah merancang alokasi dana dengan tepat, kecakapan sebuah institusi,
Serta tata kelola dan akuntabilitas.
Pada poin tata kelola dan akuntabilitas, Sri Mulyani menyinggung kepala daerah yang dipenjara karena terjerat korupsi.
Dan tetap maju dalam pemilihan kepala daerah.
Sri Mulyani menilai sikap
Kepala daerah tersebut tidak mencerminkan salah satu unsur demokrasi yang sehat.
Karena mereka telah mencederai nilai-nilai transparansi pengelolaan anggaran.
Of growth or machine of growth, how we manage and what is the result and result.
Measurement. That's what is the healthy democracy and what you call it public accountability is supposed.
To be. And to be honest, maybe this is the area that
We really have to focus more. And I don't think that in this report, the bank is actually mentioned.
About that. They assume.
Ekonom utama Bank Dunia yang menganalisa proyeksi ekonomi di Indonesia.
Menyebut bahwa sistem pada makroekonomi masih yang utama.
Untuk memperkokoh ekonomi Indonesia agar tetap solid di tahun politik. Grow lesser than what you predicted, the GDP growth and consumption? Thank you.
And I think that the fact that we have a budget.

For 2018, which is an election year, as you mentioned.
Which anticipates a smaller deficit than in 2017. I think.
That that continues to reinforce how much the
The government values and understands the importance of maintaining fiscal.
Prudence. So we are not particularly.
Concerned with the election year. That's something that it.
It's healthy that.
Democracies will have elections from time to time.
And we see the government actually having quite a consensus in terms.
dalam hal mempertahankan stabilitas makroekonomi
Stability even during the election.
Bank Dunia memproyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia pada 2018 sebesar 5,3%.
Angka tersebut lebih rendah 0,1% dari target yang ditetapkan pemerintah Indonesia sebesar 5,4%.